Kita beralih ke informasi lain.
Polisi terus melakukan pengembangan dan penyidikan kasus penipuan online yang melibatkan warga negara Tiongkok.
Dari hasil pengembangan, petugas kembali menangkap dua warga Tiongkok di kawasan Jalan Gatot Subroto, Denpasar.
Keduanya merupakan anggota kelompok penipuan online yang sebelumnya diringkus di rumah kos di kawasan Jalan Bendahulu, Denpasar, Bali.
Hingga kini pelaku yang ditangkap berjumlah 105 orang.
Petugas Ditreskrimsus Polda Bali telah berkoordinasi dengan pihak Konsulat Tiongkok untuk pemeriksaan dan tindakan lebih lanjut.
Kita sudah terhubung dengan Direskrimsus Polda Bali, Kombes Pol Anom Wibowo. Selamat sore, Pak Anom.
Selamat sore, Mbak Eva.
Seperti apa sebetulnya modus operandi dari sindikat ini dalam melakukan aksi kejahatannya, penipuan online begitu ya Pak ya?
Ya, jadi penangkapan kami ini adalah ketiga kali dalam 8 bulan ini.
Dalam 3 kali pengungkapan itu ada 8 TKP, termasuk yang kemarin 3 TKP.
Adapun modus operandi mereka adalah mereka mengaku, ya, mengaku sebagai petugas penegak hukum, apakah kepolisian, apakah dari perbankan.
Mereka memiliki data tentang.
Profil orang yang akan mereka jadikan korban.
Mereka memiliki data tentang akun keuangan ataupun identitas lainnya.
Ya, ketika petugas, mereka mengaku petugas penegak hukum, mereka menyampaikan bahwa korban adalah sedang diselidiki kasus tentang money laundering.
Nah, di situ korban tentu akan mengecek apakah benar dari penegak hukum.
Dan ternyata mereka pelaku ini punya kecanggihan alat, walaupun mereka menggunakan internet.
Tetapi ketika berita internet atau telepon itu nyampe kepada korban, itu sudah berubah menjadi nomor kantor penegak hukum.
Nah itu, jadi mereka percaya dan mereka nggak ada alasan terlalu jauh kalau mereka melakukan.
Pengecekan kembali karena mungkin diberikan batas waktu agar mereka menyerahkan uang yang ada di akunnya itu kepada tabungan penyimpanan sementara penegak hukum.
Secara spesifiknya penegak hukumnya ini siapa, Pak? Polisi atau?
Polisi, bisa dari pengadilan.
Kan kita berbeda sistem hukum kita dengan hukum di.
Jadi ada beberapa institusi begitu ya yang kemudian.
Baik, Pak Anom, tadi Anda katakan katanya para tersangka ini punya informasi terkait data-data korban.
Dapat dari mana mereka, Pak? Apakah memang kan ada sejumlah WNI yang juga yang ditangkap?
Apakah peranan para WNI ini adalah mendapatkan informasi mengenai data korban?
Kalau WNI kita aman ini mereka sebatas sebagai buruh yang bekerja di lingkungan tempat tinggal.
Jadi mereka sebagai buruh bersih-bersih, mencuci, dan membeli makanan.
Terkait dengan data yang dimiliki terhadap sasaran yang mereka dapatkan dari pasar gelap.
Jadi mereka juga mencari data dari, nggak tahu dari mana mereka beli begitu.
Sehingga korbannya ini benar-benar dia itu.
Loh, kok bisa tahu bahwa saya punya rekening?
Juta, sekian miliar.
Dan dia juga tahu profil daripada korbannya.
Jadi data-data ini didapatkan dari pasar gelap begitu ya Pak?
Tidak ada dugaan lain?
Korban yang tidak ada dugaan lain ya Pak ya dari pasar gelap ya?
Artinya tidak ada pihak-pihak yang berwenang.
Ataupun pihak yang memiliki data-data informasi yang diduga juga terkait dengan jaringan ini.
Ya, semua bisa terjadi.
Dan di manakah, Pak?
Korbannya ini adalah orang-orang yang berada di Tiongkok.
Jadi bukan dari warga negara ya, mereka adalah warga negara Tiongkok.
Mereka sengaja ambil space tempat yang jauh dari negaranya.
Untuk menghambat pengungkapan dari kepolisian dari negara Tiongkok.
Akan tetapi pengungkapan kita ini bukan berdasarkan informasi dari polisi Tiongkok.
Tapi kita mendeteksi adanya tindak pidana cyber sejak beberapa minggu yang lalu.
Dan kita matangkan dan kita ungkap sendiri dari kepolisian Polda Bali.
Sama dengan Satgas TTOC Polda Bali dan Sabata, yaitu bawah Sabara Polda Bali.
Baik, jadi Indonesia hanya dijadikan tempat untuk beroperasi jaringan ini.
Tapi korbannya sama sekali tidak ada yang merupakan warga negara Indonesia.
Kerugiannya mencapai berapa kalau begitu?
Menurut kepolisian Tiongkok, beberapa waktu lalu bulan Januari kita juga ungkap.
Bervariasi tergantung kepada cara mereka melakukan penipuan.
Jadi ada yang satu korban bisa 8 miliar bisa mencapai itu.
Dan hukuman yang akan diterima oleh pelaku di negara Tiongkok bervariasi juga.
Sampai hukuman mati hingga 5 tahun.
Hitung korban-korbannya, dideteksi berapa jumlah kerugiannya.
Jadi setelah kemudian diungkap ke publik ini, selanjutnya mekanismenya akan seperti apa?
Apakah warga negara asing ini akan dikembalikan ke kepolisian atau dikembalikan ke Tiongkok?
Untuk diproses secara hukum oleh kepolisian setempat?
Dan juga bagaimana dengan nasib WNI yang juga ikut terciduk begitu, Pak?
Ya, jadi kami sudah melakukan pendataan dan pemeriksaan.
Meskipun belum selesai.
Kami juga melakukan kerjasama dengan imigrasi.
Dan kemudian sudah melakukan koordinasi dengan konsulat China yang ada di Bali.
Tujuannya adalah mempercepat kedatangan kepolisian China untuk sama-sama melakukan joint investigasi.
Apabila mereka melanggar peraturan ataupun undang-undang keimigrasian,
Tentu imigrasi Indonesia atau Bali yang akan memproses.
Tetapi kalau mereka.
Murni melakukan penipuan dan dokumentasinya tidak masalah.
Dokumen paspor dan sebagainya.
Tentu karena kerjasama kepolisian internasional termasuk dengan Tiongkok.
Maka serahkan melalui proses handling over ke kepolisian Tiongkok.
Pak Anom, meskipun ini korbannya adalah warga negara Tiongkok yang berada di Tiongkok,
Tapi bukan tidak mungkin modus operandi yang sama juga akan terjadi.
Apa himbauan Anda untuk mencegah penipuan seperti ini terjadi di sini?
Jadi penipuan seperti ini sering dan banyak juga di Indonesia.
Tetapi untuk penggunaan teknologi.
Di mana pelaku bisa merubah nomor telepon.
Sehingga mereka punya kantor penegak hukum, ini yang belum terjadi.
Tapi siapa tahu ke depan akan seperti ini.
Maka saya menghimbau untuk selalu melaksanakan cross.
yang akan terjadi
Kantor kepolisian terdekat atau.
Untuk menguji.
Apakah permintaan permintaan atau informasi.
Tentang permintaan.

Itu bisa dicek ke kantor kepolisian.